Waktu latihan sudah habis.
Jika aku memperpanjang waktu latihan, bagaimana kata para prajurit?
Dinda Astuna, untuk menegakkan keadilan harus dimulai dengan menepati aturan.
Tetapi tentu para prajurit tidak akan menolak jika waktu latihan ditambah sedikit.
Jangan meremehkan masalah aturan, Dinda.
Kamu janganlah memperbesar masalah kecil.
Sehingga mengganggu pikiranmu.
Nanti aku yang akan bicara langsung dengan Purba.
Pangapunten, Kakang. Terus, Raden. Tarik, Raden.
Dah, menyerah saja Jaya Dewata.
Kamu tidak akan mungkin menang melawanku.
Tanagana, Raden. Terus, Raden.
Tenagana, Raden. Ayo. Terus, terus, terus, terus, Raden, terus.
Jaya Dewata berlaku curang.
Ini adu tenaga fisik, tetapi kamu menggunakan tenaga dalam.
Pangapunten Kakang, aku tidak tahu.
Mungkin karena aku terlalu bersemangat bermain.
Aku tidak peduli.
Balikan deui, ulangi deui.
Kamu menggunakan tenaga dalam.
Aku jadi koala.
Itulah akibatnya kalau kamu berlaku curang.
Ampun Gusti Prabu.
Sayangnya, tidak ada saksi mata.
Tidak ada petunjuk.
Yang bisa kita telusuri, Gusti Prabu.
Saat hamba datang, prajurit itu tengah sekarat, Gusti Prabu.
Tidak mungkin ada asap tanpa api, Ki Purwa.
Dan tidak mungkin para perampok itu berani menyerang kita.
Lalu siapa yang menyerang?
Pangapunten anu kasuhun, Gusti Prabu.
Dari yang terakhir, Ki Gelap Nyawang dengar dari prajurit kita yang meninggal.
Ia berkata banyak.
Maksudmu ada banyak orang yang menyerang mereka?
Apa serangan ini berasal dari kerajaan lain?
Ataukah ini ada kaitannya dengan kejadian 6 tahun yang lalu?
Surakerta yang telah lancang membuat keonaran.
Karena dengan berbagai sebab.
Sampai hari ini, kita belum berhasil menemukan jejak.
Pangapunten, Gusti Prabu.
Bisa saja demikian.
Dari sepengetahuan kami, baru negeri Sawidak yang berani memberontak.
Pelajari dengan seksama, Ki Purwa.
Siapa tahu ini adalah petunjuk penting.
Baik, Gusti Prabu.
Ki Lampung Jambu menemuimu, Rangkawi?
Di wajahmu terlihat dendam, Rangkawi.
Ki Banyak Sumba.
Apa maksud Ki Banyak Sumba?
Aku rasa kau belum menerima kenyataan.
Belum bisa kau lupakan, Rangga.
Ketahui.
Sebentar lagi akan diadakan tanding kuda.
Tentunya Gusti Prabu ingin melihat kemampuan anaknya.
Tentu kau tahu sekali, Rangkawi.
Gimana cara mempermalukan Ki Lampung Jambu?
Melihat kemampuan anaknya.
Tentu kau tahu sekali, Rangga.

Asal kau sumpah setia kepada aku, Rangga.
Aku bisa membantumu memperebutkan Nyi Samuni dari Ki Lampung Jambu.
Apa yang akan dilakukan Kakang Rangkawi?
Semoga dia tidak termakan hasutan Ki Banyak Sumba.
Kamu yang sabar ya, Nak.
Janu mencari kayu di sekitar hutan.
Saya yakin Ki Jaro.
Suami saya tidak pernah jauh mencari kayu bakar di sekitar hutan sini, Ki Jaro.
Dan sampai saat ini Ki Jarwo.
Kang Janu belum kembali.
Sudahlah, jangan khawatir.
Mudah-mudahan Janur diketemukan.
Galuh. Saudara-saudara, tolong bantu mayatnya.
Sesuai titah Gusti Prabu.
Kita harus menangkap pelaku yang menyerang prajurit kita.
Kalau kamu menemukan bukti-bukti.
Segera laporkan padaku.
Dari tadi aku perhatikan.
Ada sesuatu yang mengganjal dalam pikiranmu.
Aku masih mencurigai satu hal, Ki Purwa.
Soal kata-kata prajurit yang tengah sekarat.
Dia mengatakan banyak.
Bukankah itu sebuah petunjuk?
Maksudmu banyak yang dikatakan prajurit itu?
Boleh saja kita mencurigai.
Jangan sampai kita menuduh.
Apalagi kita belum punya bukti-buktinya.
Pangapunten, Ki Purwa.
Kita harus terus mencari.
Sekecil apa pun kecurigaan itu.
Kita harus mengusutnya.
Dan kita harus terus waspada.
Dari segala kemungkinan.
Baik, Ki Purwa.
Beruntung Ki Purwa tak

Purwa, sebentar.
Aku mendengar ada prajurit kita.
apa yang sudah terjadi
memang benar niki
Apa ya?

kamu terus mencari ke mrs
saya berharap kak
Aku.
saya meminta tersilap dari dia owlah
Ki Banyak Sumba.
Sebagai sesepuh di kerajaan ini.
Tentu, Ki Purwa.
Kita tidak tinggal diam.
Hapunten, Ki.